Laki-laki keluar malam-malam.
Mau ke rumah Reva ya?
Ih, Papa kepo.
Enggak sih, Pa.
Boy ada urusan penting, jadi Boy harus buru buru pergi nih, Pa.
Gak lama kok, Ma.
Seharusnya papa itu ngelarang Boy untuk pergi karena udah malem tahu.
Ma, biarin aja kenapa sih?
Boy itu anak yang bertanggung jawab.
Sama seperti papa.
Ya mungkin itu emang kelebihan dari seorang playboy.
Jadi semua omongan dia.
Kita kayak langsung percaya aja.
Kita kayak seakan-akan yakin semua omongannya itu benar.
Reva, lo tuh susah banget sih dikasih tahu. Serius, itu dia nggak bohong, tahu.
Aduh, capek nih. Ah.
Udah, lu pikirin lagi aja sekarang, Re, semuanya.
Jangan sampai suatu saat lo nyesel.
Yaudah deh, gue kayak capek ngomong sama lo.
Sekarang kita pulang ya, Re.
Otak sama hati lo fresh lagi, oke?
Bentar, bentar.
Jangan, jangan, jangan.
Terus gue curhat sama siapa dong?
Curhat apa lagi sih?
Gue pengen banget kalau emang.
Semua omongannya Boy itu benar.
Harap gue bukan cuma di PHP-in.
Tapi gue tuh kayak.
Gue kayak punya ketakutan sendiri.
Boy itu ngelakuin ini semua cuma buat ngejebak gue, cuma buat PHP-in gue.
Terus tiba-tiba aja gue ditinggal, gue jadi sakit hati.
Kalian inget kan?
Yang waktu dia bilang katanya dia kangen sama gue, mata gue indah.
Gue sampai kesenengan.
Sampai gue bawain makanan buat dia.
Gue cuma takut aja kalau.
Sampai gue udah ngasih hati gue sepenuhnya.
Dan mereka juga yang nyakitin hati gue.
Dan gue gak mau itu terjadi.
Apalagi sekarang ada Angel.
Dan kalian semua lihat sendiri kan?
Boy bersikap baik juga sama Angel.
Dan itu yang membuat gue semakin takut.
Hati gue tuh bingung.
Apa bener jangan-jangan Boy itu playboy?
Dan cuma suka PHP-in cewek.
Jadi sekarang ini.
Reva sedang bersaing dengan Angel untuk mendapatkan Boy.
ini kesempatan bagus banget
ini kesempatan bagus banget
Mati.
Dan pada saat mereka bertarung,
Gue akan mancing dia ada.
Gue baru tahu ternyata lo takut ya.
Di PHP-in dua kali.
Tapi enggak kok, gue yakin.
Ya emang sih.
Apa yang kita sayang terlalu.
Itu yang bakal bikin kita kecewa.
Dan kita punya motivasi tersendiri buat kita capai harapan kita.
Kenapa enggak sih, Re?
Gue yakin banget kok.
Boy bisa dipercaya kali ini.
Lo gak apa-apa deh.
Minta harapan sama dia atau apalah.
Dia gak bakal PHP.
Serius deh, dia gak bohong.
Mending sekarang lo.
Tapi ngomongnya baik-baik ya.
Biar ada penjelasan lah.
Kalau gitu sekarang kita pulang dulu ya.
Ya udah, lo di sini aja dulu.
Tenangin hati, tenangin pikiran.
Semuanya lu tenangin.
gue anterin ya
Gue anterin.
Yuk. Udah pulang dulu, Re. Nanti baru balik lagi.
Udah, nggak usah dipikirin.
udah aku bilang dulu
Enggak, gue lagi mikirin aja.
Gimana caranya biar geng serigala gak balas dendam sama kita.
Gimana kalau kita cabut laporan kita di polisi?
Dan kita bebasin anak-anak geng serigala yang masuk penjara.
Jangan gitu dong, Boy.
Itu bukannya nambah masalah.
Kalau mereka makin banyak,
Mereka makin berani buat balas dendam sama kita.
Mereka itu gak bisa dipercaya.
Lagian lu gak usah pusing lah mikirin mereka.
Kan si Rosi udah balik.
Iya sih, tapi.
Duh, percuma, Boy.
Percuma lo bolak balik bikin kesepakatan sama Mondi.
Sekarang gue tanya.
Lu udah berapa kali bikin kesepakatan sama dia, hah?
Terus ujung-ujungnya apa? Ribut juga kan?
Apa jangan-jangan emang bener ya?
Kalau emang beneran Boy ngomong itu semua serius ke gue, berarti.
Berarti gue keterlaluan dong sama dia.
Tadi gue udah ngomongnya kasar ke dia, jutek.
Mondi sama gengnya pasti bakal marah banget sama gue.
Dan mereka pasti bakal balas dendam.
kalau udah kayak gini
gue mau ke rumah
Kalau udah kayak gini.
Kayaknya harus gue sendiri yang mutusin.
Apa yang harus gue lakuin?
Dan gue harus ambil resiko.
Udah pulang kamu.
Udah, ini udah nyampe.
Kayak tidak tahu saja mama sama papa.
Ya jam segini mah tuh belum.
Ya udah deh.
Kita boy kamar dulu ya, Bi.
Sudah makan belum?
Mau bibi siapin makan?
Mudah-mudahan Mondi bisa terima perjanjian ini.
Biar gak ada dendam lagi sama mereka.
Reva.
Ini tentang yang tadi itu loh.
Jangan sekarang ya ngomongnya ya.
Mendingan kita ngomong di sekolah aja.
Soalnya hari ini gue lagi sibuk banget.
Ada urusan yang sangat penting.
Gue mau ngomongnya bentar aja kok.
Ini soalnya kan tanggung banget.
Bener kata gue.
Pasti dia sengaja doang kayak tadi tuh.
Buktinya gue mau ngomong aja dia gak mau dengerin.
Yang bener lo, Re.
Dan gue yakin banget.
Sama gue tuh beda.
Buktinya tadi gue mau ngomong sama dia.
Gue mau jelasin aja dia gak mau denger.
Boy itu orangnya belagu.
Dia tuh gak seperti yang kalian pikirin.
Makasih lo sama Meli udah berusaha buat ngeyakinin gue.
Tapi sekarang gue udah gak mau peduli lagi.
Gue udah gak mau denger apa pun tentang Boy.
Gue udah gak mau ngeliat dia lagi.
Sekarang kita harus gimana?
Kita udah gak punya senjata lagi.
Buat nge-push si Boy bebasin teman-teman kita yang di penjara.
Kita culik satu persatu anggota mereka yang paling lemah.
Kalau gue sama anak-anak buah gue bodoh banget misalnya lo kecoh, hah?
Itu gak penting, Mon.
Dan bukan tipe gue ngatain orang kayak gitu.
Terus mau lo apa?
Gue pengen ketemu sama lo, Mon.
Mati itu bukan urusan gue.
Tapi urusannya sama Tuhan.
Gue cuma pengen ketemu sama lo karena gue pengen ngebahas temen temen lo yang ada di penjara.
Kebeneran tadinya bibi teh mau masuk ke kamar Aden.
Gue harus buru-buru nih, ada urusan penting.
Ih, kumaha si Aden mah teu puguh pisan.
Atuh nasi goreng kalau tidak langsung dimakan mah tidak enak.
Bibi tenang aja, kan ada Mang Diman. Sikat aja Mang Diman ya.
Udah, kalau gitu Boy cabut dulu ya, Bi ya.
Kamu mau ke mana? Ini kan udah jam 9 malam.
Nah, Boy ada urusan penting. Cuman bentar kok, nggak lama.
Gak apa-apa maksudnya.
Wajar mah anak laki-laki keluar malam-malam.
Mau ke rumah Reva ya?
Ih, Papa kepo.
Enggak sih, Pa.
Boy ada urusan penting, jadi Boy harus buru buru pergi nih, Pa.
Gak lama kok, Ma.
Seharusnya papa itu ngelarang Boy untuk pergi karena udah malem tahu.
Ma, biarin aja kenapa sih?
Boy itu anak yang bertanggung jawab.
Sama seperti papa.
otherwise ada yang ngedas separated set elangnya
kau beli kau beli